Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengaku bingung.
Kerap dihujat saat menyebut Presiden Joko Widodo sebagai petugas partai.
Megawati heran padahal istilah itu telah diatur dalam anggaran dasar dan anggaran rumah tangga atau ADART partainya.
Dalam pidato penutupan Rakernas keempat PDIP di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat pada Minggu siang.
Megawati mengungkapkan bukan hanya Jokowi, semua kader PDIP adalah petugas partai. Ongkosin sendiri, keren nggak? Itu seorang
Ia pun juga merupakan petugas partai, sebab ia terpilih sebagai Ketua Umum PDIP berdasarkan Kongres Partai.
Megawati lantas merasa heran jika orang di luar partai yang secara tiba-tiba menjadi ketua umum partai politik.
Jika itu terjadi, sama saja melanggar ADART.
Kan maunya saya itu sampai bingung. Lah kok saya bilang Pak Jokowi petugas partai, kader. Loh kok saya diomongkan yang namanya katanya terlalu sombong. Itu.
Itu adalah ADART di partai kita.
Saya pun petugas partai loh.
Ditugasi oleh Kongres Partai untuk menjadi dipilih oleh kalian untuk bertanggung jawab sebagai ketua umum.
Saya pun kader.
Tidak mungkin orang lain itu tiba-tiba bisa jadi ketua umum.
Siapa yang mau milih kalau tiba-tiba orang luar yang dipilih?
Dan itu melanggar ADART.
Sementara itu, putra sulung Presiden Republik Indonesia pertama Soekarno,
Guntur Soekarno menulis opini di salah satu media mengusulkan Presiden Joko Widodo menjadi Ketua Umum PDI Perjuangan menggantikan Megawati Soekarno Putri.
Guntur menilai Jokowi perlu melanjutkan karir politiknya usai lengser sebagai presiden.
Menurut Guntur, Jokowi merupakan anak ideologis Bung Karno.
Kebijakan hilirisasi Jokowi dalam geopolitik global dinilai merupakan prinsip-prinsip Bung Karno.
Guntur mengusulkan Megawati menjadi Ketua Dewan Pembina dengan diberikan hak prerogatif.
Seperti saat dirinya menjadi ketua.
Menuju kedaulatan pangan.
Pernyataan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Pada Rakernas keempat PDIP menegaskan mengenai hubungan dengan Jokowi dan isu liar duet Prabowo Ganjar.
Bersamaan dengan momentum Rakernas ini, kemudian muncullah usulan Jokowi sebagai suksesor Megawati di PDI Perjuangan.
Akan saya bahas bersama dengan Ketua DPP PDIP Djarot Syaiful Hidayat dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno.
Selamat malam Pak Jarod, Mas Adi.
Pak Jarod, ini menarik.
Isu mengenai opini.
Opini mengenai Pak Jokowi ini menjadi suksesornya Bu Mega hadir di saat Rakernas keempat PDIP.
Bisa nggak Pak Jarod ini terjadi gitu?
Ya, itu kan opini dari Pak Guntur Soekarno Putra.
Yang sebetulnya kalau saya baca.
Opininya di Harian Kompas, Pak Guntur itu memberikan apresiasi kepada Pak Jokowi.
Kan gitu ya, sebagai presiden.
Ya, sebagai anak ideologis Bung Karno.
Karena berani melawan dominasi Barat.
Terutama di dalam mengambil kebijakan hilirisasi.
Berani beliau menghadapi hegemoni Barat ya.
Untuk melakukan hilirisasi.
Dan kemudian menyambung dengan bagaimana dengan pasca 2.
Pdi Perjuangan itu akan mengadakan kongres.
Ya, Kongres ke-6.
Masih sangat lama.
Tetapi sebagai opini dari Pak Guntur itu sah sah saja.
Dan harus kita hargai, kita hormati.
Tetapi kita sama sekali di partai.
Belum membahas, belum pernah membahas, belum pernah membicarakan.
Belum pernah mempersiapkan teknis untuk pelaksanaan Kongres ke-6.
Kita fokus untuk pemenangan pemilu.
Bung Karno berkali-kali di dalam pidatonya itu mengambil ungkapan bahasa Sanskerta.
Yaitu Ambek Parama Arta.
Itu juga sering disampaikan oleh Pak Guntur kepada saya.
Dahulukan pekerjaan yang paling mulia dan paling penting terlebih dahulu.
Bagi kami yang paling mulia dan paling penting terlebih dahulu adalah pemenangan Pileg dan Pilpres.
Karena ini masa transisi betul.
Sehingga apa yang sudah diletakkan oleh Pak Jokowi dan itu diapresiasi oleh Pak Guntur.
Itu bisa dilanjutkan, bisa dipercepat oleh Pak Ganjar Pranowo.
Kalau kita berusaha betul, pemilu 2024 kita akan memenangkan kontestasi ini.
Pak Jarod, itu kan baik.
Pak Jarod itu kan berbicara mengenai teknis.
Tapi kan kalau misalkan opini yang berkembang di grassroots PDIP.
Mungkin apakah ini sudah menjadi obrolan di grassroot?
Karena sebenarnya isu untuk Jokowi maju menjadi ketua umum ini bukan baru sekarang.
Kalau kita ingat 2020.
Ada isu Jokowi menjadi ketua umum PDIP juga yang berkembang.
Apakah memang sudah ada opini yang berkembang semakin besar di grassrootnya PDIP?
Kalau saya turun ke grassroots teman-teman di struktural, simpatisan anggota.
Belum pernah ya kita beropini seperti itu.
Karena kita semua fokus ya, fokus untuk pemenangan pemilu 2024.
Jadi kita belum pernah membahas secara khusus atau beropini tentang Kongres 2.
Belum pernah sama sekali.
Tapi apa pun yang disampaikan oleh Pak Guntur.
Itu juga menunjukkan bahwa sebetulnya Pak Jokowi itu kader PDI Perjuangan loh.
Beliau itu pernah menjadi salah satu wakil ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah.
Ya, sampai sekarang.
KTA-nya masih PD Perjuangan.
Jadi apresiasi terhadap kinerja Pak Jokowi sebetulnya kan juga kalau kita mau konsisten.
Ya apresiasi kepada PD Perjuangan dong.
Karena beliau adalah kader dari PD Perjuangan.
Jadi saya sampaikan belum pernah ada pembicaraan atau opini yang berkembang tentang Kongres 6 PDI Perjuangan.
karena kita fokus untuk pemenangan
baik pak jarud masadi

Mas Adi, belum ada katanya pembicaraan bahkan di grassroots.
Juga tidak ada opini yang berkembang semakin besar mengenai Jokowi menjadi ketua umum.
Kalau dari penglihatan Mas Adi seperti apa dan potensinya sebenarnya seperti apa, Mas Adi?
Ya, saya kira memang kalau kita melihat minimal dari pembicaraan pembicaraan media.
Sampai saat ini belum ada orang yang bicara soal bagaimana regenerasi kepemimpinan ketua umum di PDIP ya Mbak.
Kalau melihat kecenderungan rata rata memang PDIP itu bicara tentang yang paling ditunggu terutama di Rakernas PDIP.
Yang ditutup hari ini itu kan soal siapa sebenarnya yang kemungkinan potensial bisa mendampingi Ganjar Pranowo.
Termasuk misalnya soal sorotan publik terkait dengan ketahanan pangan yang mesti menjadi isu prioritas.
Yang mesti dilakukan oleh kader kader PDIP dan tentu saja calon presiden yang akan diusung ya.
Belum ada pembicaraan pembicaraan yang cukup signifikan terkait dengan soal siapa ketua umum pasca Mbak Megawati tentu saja.
Itu yang pertama. Yang kedua.
Kalau kita membaca angka angka statistik gitu ya, ditanya kepada pemilih apa alasan memilih PDIP.
Yang pertama itu karena faktor terah politik Soekarno, Mbak.
Oleh karena itu memang variabel terah politik Soekarno itu merupakan satu variabel yang tidak tergantikan.
Jadi kalau melihat PDIP adalah ya replika dari politik Soekarno gitu.
Jadi tidak mengherankan kalau kemudian sampai hari ini Megawati Soekarno Putri itu merupakan sosok yang nyaris tidak pernah tergantikan.
Yang kedua, ada.
Kecenderungan-kecenderungan memang siapa pun the next Megawati Soekarno Putri itu ada kecenderungan publik supaya yang melanjutkan Ketua Umum PDIP itu adalah mereka yang memiliki terah politik Soekarno baik secara biologis ataupun ideologis.
Itu kecenderungan hari ini.
Tapi kalau kemudian muncul misalnya usulan usulan supaya Jokowi sebagai ketua umum PDIP di masa yang akan datang, ini tentu bagian dari apresiasi, bagian dari dinamika perkembangan politik ke depan ya.

Kalau kita melihat resource politik di PDIP ya saya kira begitu banyak potensi potensi yang saya kira bisa menjadi ketua umum.
Ada Mbak Puan, ada Prananda yang dinilai sebagai putra biologis gitu ya.
Dan ideologis tentu saja yang memiliki replika politik yang cukup kentara dengan warna PDIP.
Oleh karena itu, ya tentu saja persoalan siapa yang menjadi ketua umum PDIP tentu ini sangat tergantung bagaimana Bang Jarod, bagaimana peserta kongres nantinya memutuskan kira-kira siapa yang dianggap layak untuk memimpin PDIP.

Rasanya memang di PDIP ada usulan, ada opsi soal siapa yang jadi ketua umum biasanya selesai melalui musyawarah mufakat tanpa ada voting yang seperti terjadi di partai yang lain.
Mas Adi, yang menarik juga sebenarnya usulan ini, opini ini naik kemarin hari Sabtu di tengah-tengah Rakernas PDIP keempat sedang berlangsung.
Ada hubungannya nggak nih Mas kira-kira? Ada makna di baliknya nggak nih?
Bagi saya tidak ada urgensi untuk bicara sebagai apa namanya.
The next Megawati ya sebagai ketua umum.
Kalau saya membaca, jikapun ada usulan supaya jadi ketua umum Jokowi, ini tidak terlepas dari sebagai bagaimana sebenarnya untuk menarik Jokowi lebih ke dalam ke PDIP ya.
Karena kan belakangan Jokowi itu kan seakan akan dipersepsikan memiliki hubungan yang tidak baik, kurang harmonis dengan teman teman PDIP.
Bagi saya ketika ada muncul wacana ini, supaya tidak ada lagi orang orang dan pihak pihak tertentu untuk menyeret.
Jokowi terlampau jauh dari pusaran politik dan faksun yang dimiliki oleh PDIP.
Jadi salah satu opsi supaya bagaimana Jokowi dilihat tegak lurus dengan PDIP supaya Jokowi tidak ditarik ke mana mana terkait dengan kepentingan politik elektoral.
Wajar kalau kemudian muncul wacana supaya Pak Jokowi itu masuk dalam salah satu nominator ya calon ketua umum di masa yang akan datang tentu saja Mbak.
Jadi kalau saya membaca konteks di situ.
Yang kedua, tentu saja ini sebagai penegasan bahwa Jokowi itu secara ideologis.
jadi kalau saya membaca konteks di situ yang kedua tentu saja ini sebagai penegasan bahwa jokowi ini tidak akan menjadi pemerintah
jadi kalau saya membaca konteks di situ yang kedua tentu saja ini sebagai penegasan bahwa jokowi ini tidak akan menjadi pemerintah
jadi kalau saya membaca konteks di situ yang kedua tentu saja ini sebagai penegasan bahwa jokowi ini tidak akan menjadi pemerintah
jadi kenapa saya bertanya demikian
Seakan.
Bagi saya ketika Pak Guntur.
Menyebut Jokowi sebagai salah satu.
Calon yang layak jadi ketua umum ke depan.
Ini untuk menarik supaya.
Jokowi itu memang semakin
Ke dalam, semakin intensif.
Dan tidak ada lagi upaya upaya untuk.
Menjauhkan dari PDIP.
Jokowi ya, terutama dari pihak pihak luar.
Hanya sebatas untuk kepentingan politik elektoral.
Kalau bicara ketua umum PDIP.
Rasa rasanya tidak ada urgensinya, Mbak.
Ini untuk meniadakan opini publik.
Main di banyak kaki seperti itu ya.
Saya mau ke Pak Jarod. Pak Jarod, bagaimana?
Tanggapannya terkait opini tersebut, Pak Jarod?
Tadi sudah jelas ya.
Adalah kader dari.
Tadi sampaikan oleh Mas Adi Prayitno.
Ada pihak-pihak yang
Kandidat yang lain.
Ingin melepaskan ya. Kita melihat.
dinamika memang sebagainya
Tapi tulisan Pak Guntur.
Itu menegaskan betul bahwa.
Pak Jokowi itu kader PDI Perjuangan.
Beliau itu anak ideologis.
Karena kebijakan-kebijakannya itu berani.
Sama seperti Bung Karno.
Terutama terkait dengan.
Dan kemandirian di dalam.
Program beliau untuk.
Itu kan dicontohkan ya.
Untuk hilirisasi produk-produk.
Baik itu tambang.
Maupun produk-produk pertanian gitu ya.
Jadi ini yang
Bahwa beliau itu adalah keluarga besar dari.
Dan otomatis sebagai keluarga besar.
Pdi Perjuangan yang melanjutkan.
Pemikiran dari Bung Karno.
Akan bisa dilanjutkan.
Diteruskan oleh Pak Ganjar Pranowo.
Karena Pak Ganjar Pranowo juga kader PDI Perjuangan.
Salah satu isu yang cukup besar.
Ini liar di publik adalah.
Diisukan mendukung Pak Prabowo.
Sehingga kan ada.
Isu duet antara Pak Prabowo.
Dengan Pak Pranowo.
Tadi siang Bu Mega juga sudah berkomentar.
Kita lihat bersama dulu komentar.
Bu Mega terkait hal ini. Nanti akan kita
Loh, saya sendiri.
Kan di media.
Pak Prabowo jadi presidennya.
Pak Ganjar jadi.
Aku terus di rumah.
Lah aku kok ketua umumnya.
Malah nggak ngerti.
Wes nggak usah didengerin.
Banget gitu loh.
Kamu mau nggak?
Pak Jarod, itu salah satu penegasan.
Yang sangat amat jelas.
Dari Bu Mega bahwa.
Tidak akan ada itu.
Duet Prabowo dan juga Ganjar Pranowo.
Bu Mega bahwa.
Pak Ganjar itu adalah.
Yang sudah diputuskan.
Diputuskan oleh Ibu Mega.
Saya berkali-kali menyampaikan bahwa.
Apa yang sudah diputuskan oleh Bu Mega itu.
Sudah dipikir masak.
Sudah melalui proses yang sangat panjang.
Kontemplasi dan tidak mungkin gitu.
Kemudian diturunkan misalkan.
Jadi tertutup kemungkinan ya.
Bahwa misalkan Pak Ganjar Pranowo.
Itu jadi cawapresnya Pak Prabowo.
Pak Ganjar Pranowo itu adalah.
Yang diusung, diperjuangkan.
Menjadi presiden.
Oleh PDI Perjuangan dan partai-partai.
Jadi tertutup kemungkinan itu.
Kalau ada pembicaraan dua poros dan sebagainya.
Tapi selalu saya sampaikan.
PKB berubah pikiran.
Tetapi kita di PDI Perjuangan.
Kedaulatan masing-masing partai.
Menghargai ya calon presiden.
Dari masing-masing sekarang itu.
Muncul di permukaan.
Jadi tertutup kemungkinan itu.
Baik Pak Jarod, selain itu juga
Menegaskan bahwa Jokowi tidak main dua kaki.
Jokowi tegak lurus dengan.
PDIP, seperti itu ya Pak?
Biarkan masyarakat yang menilai.
Dengan pidato pidato beliau.
Pak Jokowi adalah kader PDI Perjuangan.
Yang mempunyai cita-cita yang mulia.
Yaitu bagaimana membawa Indonesia itu.
Menjadi negara yang maju.
Dan PD Perjuangan.
Bu Mega berkali kali menegaskan.
Di dalam penutupan Rakernas tadi.
Bagaimana ya apa yang sudah.
Diletakkan oleh Pak Jokowi ini.
Supaya nggak dansa dansi balik lagi.
Balik lagi kapan majunya.
Begitu loh ya.
Mas Adi, pidato.
Pembukaan Jokowi di Rakernas.
Yang menyatakan beberapa kali.
Saya sangat setuju dengan
Semua pernyataan dari
Bu Mega, pidato.
Penutupan Bu Mega tadi dan juga opini.
Dari Guntur Soekarno.
Apakah itu benar-benar menegaskan?
Jokowi tidak main.
Dua kaki atau ini sebagai.
Saya, Mbak, sebenarnya sejak awal.
Mengatakan bahwa membayangkan Jokowi.
Tidak sejalan dengan PDIP itu.
Sesuatu yang sangat mustahil ya.
Karena apa pun judulnya Jokowi.
Sampai hari ini bisa jadi presiden.
Sempat jadi gubernur dan wali kota itu.
Kan berangkatnya dari PDIP, warnanya.
Warna merah KTA nya adalah KTA PDIP.
Saya justru agak.
Sedikit memberikan informasi yang
Hoax. Kalau kemudian suatu waktu.
Misalnya saya memberikan satu statement bahwa.
Jokowi mungkin akan keluar.
Dan akan tidak sejalan dengan PDIP. Bagi
Saya tidak membayangkan itu. Kalau
Orang lain yang tidak jadi presiden mungkin.
Akan terjadi karena.
Tingkat party ID kita memang cukup lemah.
Tapi mengingat Jokowi adalah seorang presiden.
Soal konsistensi menjadi seorang.
Kader partai pastinya sedang dihitung.
Betul oleh Pak Jokowi karena kan kita.
Sering mendengar bahwa Pak Jokowi main.
Dua kaki, ditawarkan tempat yang.
Cukup prestisius ditawarkan ketua umum.
Di partai yang lain dan seterusnya dan seterusnya.
Saya kira itu bukan Jokowi.
Mungkin yang lainnya imannya sudah meleleh, tapi.
Itu adalah sosok politisi yang tentu saja.
Paham betul apa yang disebut dengan.
Jas merah itu. Itu kan slogan yang selalu.
Dibangun oleh teman teman PDIP.
Jadi sekalipun ada dinamika hubungan politik.
Antara Jokowi dan Megawati.
Antara Jokowi dan PDIP.
Tegak lurus ya. Dan momen ini.
Dan momen ini menegaskan bahwa
Hubungan Megawati dengan Jokowi.
Masih erat-erat saja?
Seperti itu, Mas.
Ya kalau kita membaca suasana hati.
Gestur tubuh, pernyataan Jokowi.
Saat hadir dalam rakernas.
Itu kan menjadi penebal bahwa Jokowi.
Dengan PDIP, dengan Jokowi nggak ada persoalan.
Apa pun. Bahkan dengan Ganjar kan.
Bisik bisik disampaikan secara terbuka.
Bahwa nanti kalau sudah dilantik ya.
Segera disiapkan secara teknis.
Ini bukan hanya kode keras, Pak.
Ini dukungan yang secara terbuka.
Disampaikan oleh seorang presiden di depan.
Oleh karena itu ya bagi saya.
Tak relevan lagi sebenarnya menghadap hadapkan.
Lagi hubungan Jokowi dengan PDIP.
Tak relevan lagi membenturkan.
Lagi hubungan antara Jokowi dan.
Megawati Soekarno Putri minimal.
Itu yang tampak di permukaan.
Baik, Mas Adi, kita akan langsung tanyakan ke
Pak Jarod ini terakhir.
Singkat saja, jadi udah nggak relevan.
Lagi ya kalau mau diadu domba ya, Pak Jarod.
Ya nggak relevan dong.
Lebih baik kita fokus ya.
Untuk menghadapi pemilu.
Dan kita sudah sepakati.
Di apa itu rekomendasi Rakernas.
Pemilu itu adalah.
Sarana untuk menyatukan kita. Baik.
Menyatukan bangsa Indonesia.
Marilah kita turun ke bawah.
Bersentuhan ke sumber kita.
Yaitu rakyat Indonesia.
Pemegang kedaulatan itu rakyat Indonesia.
Jadi nggak relevan lagi kalau menurut saya.
Terima kasih Ketua DPP PDIP Jarod Saiful Hidayat.
Dan juga Direktur Eksekutif Parameter.
Politik Indonesia Adi Prayitno.
Telah bergabung bersama saya pada malam hari ini.
Di CNN Indonesia.